Kita ke dalam negeri, sebanyak 358 dari 815 pebulu tangkis belia lolos ke tahap turnamen.
Dalam audisi umum beasiswa bulu tangkis 2019 di Surabaya.
Selanjutnya mereka hanya akan diambil 12 anak ditambah super tiket menuju tahap final di Kudus pada November mendatang.
Dari ujung barat Indonesia ada Dian Ramadhani Mukti, kelompok U13 putri asal Aceh Barat.
Ia adalah salah satu peserta yang lolos ke tahap turnamen audisi umum beasiswa bulu tangkis 2019 di Gor Sudirman, Surabaya.
Ia telah mengikuti audisi serupa sejak duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar dan tahun ini merupakan kali ketiga.
Sayangnya dalam tahap turnamen hari Senin, ia gagal dengan selisih total skor 15.
Meskipun demikian, ia tetap ingin menjadi pebulu tangkis dunia.
Latihan giat lagi agar lolos, agar dapat masuk ke Jarum.
Mudah capek gitu, mudah capek jadinya yang set ketiganya udah nggak sanggup lagi.
Sementara dari ujung timur Indonesia ada Chelsea Marvelin Istanto, kelompok U13 putri asal Merauke yang juga lolos ke tahap turnamen.
Ia telah mengikuti audisi serupa sejak duduk di bangku kelas 6 sekolah dasar dan tahun ini merupakan kali ketiga.
Dalam tahap turnamen pada Senin, ia berhasil unggul dengan selisih total skor 21.
Ia masih ingin memperbaiki teknik dan bercita-cita menjadi atlet terkenal yang mengharumkan nama Indonesia.
Untuk yang PB Djarum ini targetnya lolos sampai final ya.
Apa yang perlu dipersiapkan untuk besok?
Istirahat yang cukup.
Dan latihan.
Peserta yang lolos dalam tahap turnamen pada Senin akan kembali bertarung pada Selasa.
Selanjutnya akan diambil 12 peserta, ditambah peraih super tiket pilihan tim pencari bakat untuk maju ke tahap final di Kudus, Jawa Tengah November mendatang.
Banyak ya bibit-bibit bagus, tinggal nanti apalagi kembali lagi kadang-kadang suka berhenti di tengah jalan, menyerah di tengah jalan.
Butuh apa ya? Butuh motivasi, butuh kerja keras, butuh keinginan yang kuat untuk mereka bisa nanti ke depannya bisa berhasil.
Karena di umur-umur sekarang ini kan yang dibutuhkan gimana mereka punya keinginan yang besar, bukan tanpa paksaan dari orang tua.
Liliana menambahkan memang jumlah pebulu tangkis laki-laki lebih banyak, namun kualitas pebulu tangkis perempuan juga cukup bagus.
Ia menyarankan agar pebulu tangkis perempuan lebih berjiwa kuat, apalagi saat masuk dalam klub seperti yang
Ia alami dulu.
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya.